1 sampai 2 hari bisa kering.
Si Tata perginya bareng Junaidi.
Kamu udah filmnya udah bagus.
Riset itu saya hanya mendampingi beberapa kali.
Melihat tadi sudah ada Ganjar Pranowo yang keluar, Puan Maharani keluar, Presiden Joko Widodo juga keluar.
Kalau untuk yang sekarang itu kita sampai bisa punya 4 cabang ya.
Tentu pas pengajuan kita tidak.
Tim sendiri bersama IMI tadi pagi sudah memeriksa berbagai kelengkapan peralatan marshal.
Apakah perempuan di dapil Anda sudah mengenyam pendidikan tinggi atau seperti apa?
Berarti kalau Kak Adi sendiri basic tinggi mah dari keluarga juga bapak tinggi ya? Gitu.
Nanti di Dewan Pusat pun tadi seperti disinggung, kalau nantinya akan membawa lagi lebih besar dampak kalau misalkan kesetaraan gender ini di Dewan Pusat bisa diraih.
Nah, pikiran seperti itu rasanya perlu kita buang.
Kalau nonton Euroleague main sama NBA jauh beda.
Tapi problemnya pelaporan itu bukan KPK.
Kalau nanti tiga capres ini akan di challenge ataupun ditanya soal.

Berarti kan itu kan effort dia kan luar biasa tuh.
Berdaulat, berdemokrasi, bebas dari Cina itu tetap jalan terus.
Kalau dengan adanya permainan ini, mereka tuh lebih kebersamaan.
Makanya tanggap darurat ini bisa cepat selesai gitu.
Dan ini juga memberi pesan bahwa beliau masih konsisten.
Nggak usah takut-takut, wah ntar temennya jago-jago apa kaya-kaya segala macam.
Dengan China dan juga dengan Rusia.